Selebritas Prilly Latuconsina resmi dinyatakan sebagai pemilik klub sepak bola Persikota.
Tangerang. Jumat malam, penetapan Prilly sebagai pemilik digelar di salah satu
Hotel di kawasan Cikokol, Kota Tangerang, Banten. Prilly menyebut ia siap membantu.
Persikota Tangerang untuk membangun kembali kejayaannya. Berapa persen pun.
Saham yang aku punya dan berapapun yang aku keluarkan itu tidak akan mempengaruhi seberapa.
Besar energi yang aku akan keluarkan untuk Persikota, karena berapapun aku akan mendukung Persikota.
Bergabungnya Prilly menjadi penambah semangat tim untuk lolos ke Liga.
2. Memang Mbak Prilly punya kemampuan untuk membantu Persekota bisa mencapai ke Liga 2 dan juga Liga berikutnya. Kedatangan saya ke sini.
Sebelum bergabung dengan Persikota, Prilly berdiskusi dan minta izin kepada Wali Kota.
Tangerang Arief Wismansyah. Kedatangan dan niat Prilly disambut baik oleh Wali Kota Tangerang.
Buat saya mudah-mudahan jadi menginspirasi juga buat yang lain.
Buat masyarakat Kota Tangerang karena semuanya bisa memberikan kontribusi terbaiknya.
Dikutip dari cnnindonesia.com, aktor Gading Marten sempat meminta izin untuk
Membeli saham Persikota. Namun akhirnya Gading tak jadi bergabung lantaran ada
Persoalan saham klub. Pada Desember 2021, Gading Marten justru digandeng dan didapuk sebagai
Vice President Marketing Klub Persik Kediri. Kehadiran Prilly di kancah klub.
Sepak bola tanah air menambah daftar selebritas yang membeli klub sepak bola.
Maret 2021, Raffi Ahmad mengakuisisi klub Liga 2 Cilegon United FC. Berpartner dengan pengusaha.
Otomotif Rudy Salim, keduanya berambisi membangun dan membesarkan klub yang kemudian berganti nama.
Menjadi Rans Cilegon FC tersebut. Menghadirkan pemain-pemain kelas Liga 1, Rans Cilegon FC.
Berhasil menjadi runner-up kompetisi Liga 2 dan promosi ke Liga 1 musim 2022-2023. YouTuber Atta Halilintar juga terjun ke dunia sepak bola. Dikutip dari CNN.
Indonesia.com sempat gagal membeli saham Sriwijaya FC, pilihan Atta jatuh kepada PSG Pati. Bersama rekannya Putra.
Siregar, Atta kemudian mengubah nama PSG Pati menjadi AHPS Pati.
liga dua dan kemudian berganti nama menjadi rans cilegon fc tersebut